Berlibur keluar kota kerap dipilih untuk mencari suasana yang berbeda.
Salah satu yang jadi favorit adalah Bali.
Siapa nih yang udah kangen banget liburan ke Bali?
Nah, karena pandemi kan kita nggak bisa jauh-jauh ya. Tinggal kita pergi aja ke restoran ataupun tempat-tempat yang menawarkan suasana Bali.
Seperti saya berada saat ini, suasananya Bali banget.
Tapi jangan lupa, kalau misalnya pergi tetap taat prokes, bawa hand sanitizer, pakai masker, dan juga jaga jarak selama berada di sini ya.
Supaya liburan kita tetap aman.
Kafe bernuansa pantai dengan pasir putih dan ornamen-ornamen kayu akan membuat kita serasa ada di kafe pinggir pantai Bali.
Hampir semua sudut di kafe ini bisa jadi spot Anda bersuah foto.
Jangan lupa kenakan pakaian ala pantai dan kacamata hitam supaya lebih terasa sedang liburan di Bali.
Nah, tiap bulan kita selalu cari yang tempat-tempat yang baru, yang bagus, yang

Selain tempat yang unik, cara penyajian makanannya pun seperti di Cafe Bali.
Harganya dibanderol mulai dari Rp30.000 sampai Rp500.000.
Jadi kita nggak ada yang pakai AC sama sekali.
Dan ventilasi itu sangat baik, udara sirkulasi juga sangat baik.
Tiap akhir pekan, kafe di Alam Sutera Tangerang yang beroperasi sejak April 2021 ini.
Buka mulai jam 7 pagi.
Jadi, pengunjung bisa sarapan sambil berjemur sinar matahari pagi setelah berolahraga.
Dari Tangerang, selanjutnya kita ke Bali yang ada di Tebet, Jakarta Selatan yuk.
Ya, pastinya ya, selain suasananya, pantainya, dan orang-orangnya,
Yang bikin kita kangen sama Bali pasti adalah makanannya.
Siapa di sini yang udah kangen sama
Ayam betutu, ada nasi campur Bali atau sambal matah.
Nah, di sini kita bisa nyobain semuanya. Yuk.
Bagi Anda yang rindu makanan khas Bali, resto ini bisa jadi pilihan.
Selain kental dengan suasana tradisional Bali seperti ornamen dan alunan musik Bali,
Tentu saja, sajian makanannya yang mampu mengobati kerinduan kita akan cita rasa kuliner Bali.
Ada bebek garing Bali lengkap dengan tiga macam sambal khas Bali.
Atau sate magenep yang berisi aneka sate seperti sate lilit ikan,
Sate sapi, sate kambing, sate ayam, dan sate udang.
Kalau di sini udah berasa kayak di Bali nggak sih, Bu?
Makan di sini.
Ya, perasaannya begitu.
Rasanya kayak di Bali gitu.
Nggak usah jauh-jauh lagi ke Bali kan.
Iya, karena ada musiknya.
Terus ada tenda yang di depan itu yang kotak-kotak gitu kan.
Jadi ada percikan airnya.
Ya udah sama lah seperti di Bali.
Sini pengunjung bisa memilih menikmati makanan di atas meja.
Atau lesehan di gazebo yang ada di pinggir kolam renang.
Protokol kesehatan di tempat ini pun cukup baik.
Semua pegawai restoran menggunakan masker.
Sirkulasi udara jadi cukup bagus.
Semoga bisa sedikit mengobati rasa kangen Anda dengan Bali ya.
Dan jangan lupa untuk tetap menaati protokol kesehatan.
Di mana pun Anda berada.
Rizky Harinanda, Yudhistira, Jakarta.